Saat ini kami langsung bergabung ke gedung KPK di mana ada pengumuman adanya calon siapa-siapa saja yang akan menjadi penasihat KPK.
Bea Cukai. Bea Cukai merupakan salah satu sumber di DJP yang tingkat pemasukan dari DJP itu besar banget.
Nah, ini misalnya begitu ya si Nafa, si Sani.
Kemudian yang kedua, dalam rangka untuk pelayanan publik, ada nama Budi Santoso.
Pelayanan publik menjadi penting.
Bukan sekedar pelayanan dalam arti yang sempit, tapi juga melakukan proses-proses empowering terhadap elemen-elemen masyarakat sipil.
Dan ini bisa diembankan kepada Budi Santoso dengan pengalaman dua periode loh dia di LBH loh.
Terus kemudian Ombudsman.
DIY satu periode, Ombudsman Pusat ya ORI satu periode.
Nah, lalu yang lain-lain tadi sudah mewakili dari kepentingan-kepentingan akademisi.
Tapi punya pengalaman di bidang BPPN perbankan, manajemen perbankan, penyimpangan-penyimpangan dalam dunia perbankan.
Ini Pak Yohanes Ibrahim.
Yang lainnya IT.
Jadi itu yang kemudian kita rumuskan dalam parameter-parameter.
Yang ada, muncullah lima nama ini.
Sekedar ditambah ya, supaya jadi catatan juga.
Ke depan ini diperkirakan dan bahkan sekarang sudah terjadi yang namanya jejaring kriminal, network crime, network corruption itu sudah menjadi menggurita.
Nah, oleh karena itu menghadapinya tidak mungkin hanya jajaran yang ada di gedung ini.
Dan tidak mungkin.
Pimpinan KPK mengatasi.
Oleh karena itu penasehat itu sejak awal dulu disebutkan, kita menginginkan orang yang mampu menjadi katalisator, fasilitator terhadap tumbuhnya jejaring koalisi bersih.
Nah, jadi nanti penasehat KPK sekaligus juga menumbuhkan jejaring.
Karena kompleksitas korupsi nggak mungkin.
Hanya bisa difahami.
Oleh kalangan yang ada di lembaga ini.
Nah, harapannya jejaring itu tumbuh sehingga bisa mendapatkan masukan dari semua elemen.
Melalui jalur konvensional, ya, face to face interaction atau masyarakat konvensional, atau masyarakat digital.
Kita lihat itu.
Nah, ini kira-kira gagasan-gagasan besarnya.
Nah, mudah-mudahan penasehat ini jangan dilihat lagi secara kayak dulu.
Orang yang punya wisdom, memberi petuah.
Enggak, justru dia ini adalah fasilitator menyerap semua usulan-usulan atau gagasan-gagasan dari masyarakat luas.
Dan itu orang-orang terbaik yang ada di negeri ini harus bisa bergabung melalui sebuah jejaring yang nanti akan difasilitasi oleh para penasehat ini.
Kira gitu ini konsep yang muncul. Gitu.
Mudah-mudahan ini bisa dijadikan
Karena ini ada paradigma yang agak beda nih, Mas.
Jangan sampai nanti penasehat yang terpilih ini tuh tidak membumi gitu loh.
Tidak mengumi kalau Anda katakan tadi bisa membuat jejaring, itu bagian dari salah satu yang saya maksud gitu loh.
Ya, nah jadi itu.
Jadi Pak Budi Santoso ini salah satu kekuatannya.
Dia di Ombudsman sudah.
34 jejaring yang dia sudah bangun di sana dan itu bisa diintegrasikan.
Pada saat yang sama dia juga pernah jadi aktivis LBH dan itu juga punya jejaring.
Nah, sementara yang ahli IT ini semuanya bicara tentang big data.
Bicara tentang gimana membangun jejaring cyber society misalnya.
Kira-kira kayak gitu.
Nah, mudah-mudahan Anda bisa menerima anak muda yang tentu jauh lebih paham karena dia ini adalah.
Positif.
Nah, walaupun ini orang-orang tua kayak gini punya pengalaman.
Tapi insya Allah dalam masalah jejaring komputer mereka ya nggak sama sekali nggak tahu.
Ya, ya miskin pengalaman gitu loh.
Ini ada dunia yang agak beda.
Terima kasih ya.
Tapi semua masukan itu mudah-mudahan bisa menjadi terus dikomandangkan.
Mudah-mudahan apa yang dipilih ini benar-benar tepat.
Ya, terima kasih.
Sampai ketemu lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iya, tapi saya sudah bilang nggak bisa karena ada acara. Saya jawab kan nggak bisa karena ada orang di situ.
Yang mau silakan.
Ya, baru saja kita saksikan bersama bagaimana konferensi pers yang disampaikan oleh tim panitia seleksi penasihat KPK.
Mereka ini adalah yang memilih nanti penasihat-penasihat KPK.
Dari tim pansel tadi yang sudah muncul di layar terlihat nama-nama besar.
Di antaranya adalah mantan Ketua MK Mahfud, Profesor Mahfud MD.
Kemudian juga pakar hukum tata negara ada Prof. Saldi Isra.
Lalu kemudian kita lihat sosiolog juga tadi, Imam B. Prasojo.
Dan salah satunya tadi yang kita lihat di awal tadi adalah mantan ketua KPK Busyro Muqoddas.
Jadi mereka telah memilih melakukan seleksi nama-nama dari sekian nama.
Dan menghasilkan 5 nama yang saat ini diusulkan untuk menjadi tim penasihat KPK.
Namanya adalah Budi Santoso, kemudian Yohanes Ibrahim Kosasi, kemudian M. Sani Anasari.
Dan kemudian ada M. Arief dan Sarwono Sutikno.
Nama-nama ini diambil dari berbagai background.
Tadi sempat disebutkan salah satu background dari tim penasihat KPK yang sudah lolos dari panitia seleksi tadi.
Merupakan salah satu ahli IT.
Dan itulah tadi laporan langsung dari gedung KPK.